Masih informasi dari Jepang, saudara, sering dimasak tepat di depan pelanggan.
Hidangan yang tersaji di kedai-kedai ramen dibanderol mulai harga sekitar 1.000 yen atau sekitar seratusan ribu rupiah.
Ramen yang disajikan pun beragam rasa dan versi lokal.
Seperti pasta shoyu atau miso yang berbahan dasar kedelai asin dengan sedikit cabai.
Jepang, kota sejuta daya pikat, selalu menggugah inspirasi.
Tradisi kuliner ala Jepang kerap dikenal di mana pun di seluruh dunia.
Ramen adalah salah satu kuliner populer di sejumlah negara dalam 15 tahun terakhir.
Salah seorang mahasiswa asal Amerika Serikat menikmati wisata kuliner di Jepang, merasakan sensasi rasa berbeda.
saya sangat senang bisa mencoba banyak hal yang berbeda
Is just like a very fun, like very warm experience. So I think a lot of fun.

Different types of flavors that you can get with it that doesn't often pop up in the other food that I eat.
Ada berbagai macam jenis ramen yang disajikan dapat menggugah selera.
Mulai penyajian di kedai mewah hingga kedai pelosok gang sempit di Tokyo.
Noodles and soup around the world is consumed in so many different countries. A lot.
Way. So I think because of that, it's a dish that's easy to understand.
It's a dish that's easy to get behind.
Ramen khas Jepang memiliki kaldu dan rasa sup yang berbeda.
Disertai bawang bombay, bawang putih parut, jahe, minyak wijen, hingga berbagai topping rasa.
Ini merupakan salah satu daya tarik ramen hingga terus berkembang ke sejumlah negara, termasuk Indonesia. We do like this.